Saya seperti ini karena saya benar-benar cinta sama Nonsita. Cinta? Apa modal kamu untuk menikahi anak saya? Nggak ada kan? Modal saya iman, cinta dan tekad. Oh iya? Itu sih namanya nekat. Biarlah, saya pengen tahu. Apa dengan
Modal nekat itu kamu bisa membahagiakan anak saya. Papa, apa sih maksud Papa? Sudah lama. Kalau hubungan mereka Ma, Sinta mau menikah dengan Ujang. Apa? Kamu mau menikah sama Ujang? Kamu ini udah ngelindur ya? Ngomong kok nggak jelas? Mama, Sinta udah bicara.
Menikah dengan Ujang secepatnya. Kenapa kamu tiba-tiba ingin menikah sama dia?
Apa karena dia pernah kurang ajar sama kamu?
Ujang nggak pernah kurang ajar sama Sinta.
Bahkan Ujang yang sangat menghargai Sinta.
Apa yang membuat kamu ingin menikahi sopir itu?
Karena Sinta baru sadar.
Kalau Ujang adalah laki-laki yang cocok untuk Sinta.
Pah, sejak Sinta menjadi cacat,
Sinta jadi sering di rumah kan.
Sinta menjadi mengenal siapa sebenarnya keluarga Pak Mamat.
Dan ternyata keluarga Pak Mamat lebih cocok.
Untuk menjadi keluarga Sinta daripada papa dan mama.
Maaf kalau memang papa dan mama merasa tersinggung.
Otak kamu pasti udah dicuci sama mereka.
Mah, mereka nggak pernah mencuci otak Sinta.
Membersihkan hati Sinta.
Mereka yang mengajarkan Sinta sholat dan mengaji.
Dan sekarang Sita baru sadar.
Apa arti keluarga yang sebenarnya.
Kalau cuma mengajarin ngaji dan sholat.
Papa dan Mama juga bisa carikan.
Apa perlu Bapak carikan guru agama lulusan Mesir?
Papa akan carikan.
Pak, yang Sinta butuhkan adalah kebersamaan.
Cuma menghabiskan waktu dengan bisnis, kan?
Kalau Mama seperti mereka di rumah aja.
Kita nggak akan bisa hidup mewah seperti ini.
Sinta nggak membutuhkan hidup mewah.
Yang Sita butuhkan adalah perhatian dan kasih sayang Mama dan Papa.
Jangan-jangan kamu udah dimanfaatin sama mereka.
Karena mereka tahu kalau kamu adalah satu-satunya pewaris tunggal harta kekayaan kita.
Sinta sangat mengenal keluarga Pak Mamat.
Mereka akan rela keluar dari rumah ini.
Kalau memang mereka dituduh memanfaatkan Sinta.
Pergi kalian dari sini.
Dasar manusia nggak tahu terima kasih.
Sudah diangkat dari comberan.
Malah sekarang mengotori kami dengan comberan itu.
Kamu disekolahin dari kecil sampai kuliah.
Kamu malah menikam kami dari belakang.
Saya seperti ini karena saya benar-benar cinta sama Nonsita.
Apa modal kamu untuk menikahi anak saya?
Nggak ada kan?
Modal saya iman, cinta dan tekad.
Itu sih namanya nekat.
Saya pengen tahu.
Apa dengan modal dekat itu kamu bisa membahagiakan anak saya?
Apa sih maksud Papa?
Kalau hubungan mereka sudah tidak bisa dicegah lagi.
Biarkan saja mereka.
Sekarang cepat kalian pergi.
Masuk kamu, Sinta.
Pak, Sita masih butuh perawatan, Pak.
Masih butuh pengobatan untuk terapi jalan.
Papa hanya ingin tahu.
Mereka bisa membahagiakan dan menyembuhkan cinta.
Papa jangan kelewatan, Pak.
Sinta nggak salah.
Mereka yang salah.
Biar mereka yang pergi, Sinta.
Sinta akan tetap pergi bersama mereka.
Karena Sinta akan membuktikan kalau pilihan Sinta itu memang benar.
Cepat kalian pergi dari sini.
Non, ini rumah kita, Non.
Mudah-mudahan Non betah tinggal di sini.
Rumah ini udah lama nggak ditempatin, Non.
Dulu rumah ini bapak yang beli.
Tapi kami keburu tinggal di rumah Non.
Sekarang itu nggak penting kita tinggal di mana.
Itu juga udah buat Sinta seneng kok.
Karena saya kan bukan majikan bapak sama ibu lagi.
Karena sekarang bapak sama ibu udah mau jadi mertua Sinta.
Jadi panggil saya Sinta ya.
Ya, syukurlah kalau begitu.
Tapi sebaiknya kalian segera menikah.
Takut nanti menimbulkan fitnah.
Ya, kalau saya sih Pak terserah aja sama Non.
Eh, maksud saya terserah Simba.
suara durmit bapak pun tak prostok ya
jadi mbak fi dua puluh delapan da'at
dait demi daging
vetokfta siap betipai depan
Saya cuma mau bantuin masak kok, Bu.
Mau bantuin ibu.
Sekarang dicoba deh, Bu. Enak gak?
Ayo, Bu, dituang.
Inilah ya Allah.
Maaf kalau Papa membawa kamu dengan cara seperti ini.
Pak, kenapa Papa nggak terus terang sama Sinta kalau Mama lagi sakit?
Kalau Papa terus terang.
Apakah kamu mau pulang seterusnya ke rumah ini?
Sebab itulah yang dibutuhkan oleh mama kamu.